Itu di atas.
Mana, Pak, ikannya?
Tadi teh ada di situ.
Tadi Bapak lupa.
Masa ikan yang sudah digoreng?
Bukan gitu atuh, Pak.
Karena pintunya nggak ditutup.
Pasti tadi ada kucing garong.
Pas papa lagi tidur.
Terus udah gitu kabur.
Udah Bang Deddy.
Udah, alhamdulillah dapat juga buat buka puasa.
berapa pak nedi
pas ya bang
Ribu.
Lo kapan nyampe?
Lu udah ketemu sama orang tua Tini?
Tanggapan mereka gimana?
Jadi lu ditantangin sama orang tuanya Tini.
Harus ngawinin Tini abis Lebaran.
Ya gitu dah.
Menurut lu gimana, Det?
Ya lu terima aja.
Lu kudu buru-buru.
Apa aja yang mesti gue siapin, Det?
Lo harus punya duit.
Buat biaya resepsi.
Lo pasti nikahnya kan di Semarang tuh.
Terus pikirin juga.
Sama ongkos baliknya ke sini.
7.000, murah kan? Dua, Pak Haji. Iya. Bentar ya. Terus apa lagi, Det, yang mesti kira-kira gue siapin?
Lu mau ke mana, Det?
Bentar ya, Man. Gua kebelet pipis.
Jagain gerobak gue ya.
Abang nggak jualan cendol?
Belum, Mbak. Besok masih capek baru pulang dari sama.
Eh, Bagas, bentar gak?
Tolong beliin bapak makanan buat buka ya.
Ya apa aja lah. Kolak juga boleh.
Bapak nggak tahu, ibumu kan selalu sibuk.
Tapi Bagas capek, Pak.
Kenapa nggak bapak aja yang pergi?
Kalau gentengnya nggak dibetulin, kalau hujan bocor lagi.
Ibu kamu ngomel lagi.
Iya, Kong. Kita kan belum punya takjil.
Beli di mana?
Di warungnya Pak Haji Sodik.
Ngapa beli di sono? Ada tempat lain.
Emang kenapa kong kalau Bobby beli di sana?
Nanya, kayak cuma dia aja yang jualan kolak.
Lo beli lagi sana, tempat lain.
Terus yang ini gimana?
Ntar lu habisin sendiri.
Gak apa-apa, Det.
Ada yang beli?
Tiga bungkus, ini duitnya.
Tadi kita lagi ngebahas apaan?
Besok aja deh kita terusin.
Gue mau pulang dulu, sekalian nyari takjil buat buka puasa.
Ngapain nyari takjil jauh-jauh?
Beli aja bubur kacang hijau gua.
Bosen, Det. Gue pengen nyari yang lain.
Gue duluan ya.
Oh ya, Det, gue lupa. Tadi gue ke rumah lo, bawain lo oleh-oleh.
Bakal kagak kebagian gua.
Ya bukan urusan gue lagi. Yang penting kan gue udah ngasih lo oleh-oleh.
Dari mana nih? Kompak banget berdua.
Habis dari belanja, Pak Haji.
Iya. Kenapa kagak naik bajai? Kalau kagak naik taksi.
Puasa-puasa kan capek jalan kaki.
Capek, Pak Haji, aus lagi.
Pak Haji ya.
Kong, kolaknya satu berapa?
Kalau 20.000 tiga bisa nggak?
Duit lu 20.000, berarti lu kurang 1.000.
Ribu aja ya, Kong. Duitnya pas-pasan nih.
Maaf, maaf, bang. Orang lagi tidur lu ada-ada aja lu ah.
Pak Haji, kolaknya satu berapa ya? Iya.
Iya, murah. 7.000.
Murah kan?
Ya udah kalau gitu bungkusin tiga, Pak Haji. Iya.
Kagak sekalian gorengannya.
Enggak, kalau mau sekalian dari tadi juga ngomong.
Kolak satu 7.000.
Nah, terus kamu nggak beli?
Berarti kamu ngutang 1.000.
Bagas tawar aja 320 ribu.
Udah masuk sana.
Masih sama abang yang.
Abang lupa taruh di pot.
Gimana itu gendengnya? Udah beres? Dibenerin?
Udah, ibu kenapa lama sekali sih?
Lah ya biasa toh, Pak. Ibu kalau udah ngumpul sama teman-teman senam, ya ginilah, lupa waktu.
Lu ngapain sih kunci pakai dibawa-bawa segala?
Maaf, Mak, Ojak bener-bener lupa.
Udah sana, bukain pintunya.
Mak sama Tati mau masak.
Kalau sampai ntar masakan emak sama Tati kagak jadi sebelum buka puasa, lu bukanya di warung sono.
Lu ngapain ikut ikutan masuk?
Ojak mau sholat asar dulu, Mak.
Masya Allah, Ojak. Jam segini lo belum sholat asar.
Jamaahnya udah pada pulang, Mak, kalau jam segini.
Tetep lebih baik kalau lo sholatnya di masjid, pahalanya lebih gede. Sono.
Lo berdua mau ngapain?
Mau nunggu beduk sambil main catur. Boleh kan Pak Haji?
Iya. Tapi kalau pas beduk, lu buka di sini ya. Lu cobain kolak gua, gorengan, sama kopi bikinan gua.
Tenang aja Pak Haji, pokoknya ntar saya buka puasa di sini. Tapi boleh ngutang agak Pak Haji?
Pak, itu kalau di dapur semuanya Bapak yang beli.
Maksud ibu, bapak yang nyuruh si Bagas.
Lah, ibu kan beli juga, Pak. Jadinya kebanyakan.
Kok ya kenapa? Nggak nunggu ibu pulang dulu?
Kalau nunggu ibu kelamaan, karena ibu tuh nggak jelas pulangnya kapan.
Tuh tadi lo. Kapan?
Heh, heh, heh. Main catur berisik. Jamin di sini lo.
Sabar, Pak Haji. Ini kan lagi puasa.
Waalaikumsalam, Bang. Ini mukena siapa?
Abang beliin buat elu. Abang beli di bazar deket pangkalan.
Gua mau kasih kejutan buat lo. Lu suka kagak?
Bukan apaan tuh?
Ini, Mak, Bang Ojak beliin Tati.
Lo beli berapa nih?
Mak beli 150 ribu juga.
Di Tanah Abang.
Jauh lebih halus sama lebih cakep daripada yang lo beli.
Iya benar, Bang.
Lebih bagus sama lebih halus.
Yang itu, Mak.
Makanya lu jangan suka sok tau sama keperluan bini lu.
Soalnya mak udah yakin kalau lo yang beli pasti lebih jelek.
Terus lebih mahal.
Mendingan lo kasih duitnya aja nih sama bini lo.
Suruh dia beli sendiri.
Bye.
seperti mau ke luar